Sementara itu, pemirsa, Bank Indonesia telah membeli surat berharga negara atau SBN sebesar Rp200,25 triliun.
Pembelian itu terdiri dari pembelian di pasar perdana atau sesuai Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2020.
Tentang kebijakan keuangan negara dan juga stabilitas sistem keuangan untuk penanganan pandemi COVID-19.
Serta dari pasar sekunder.
Lebih lanjut, BI mengatakan SBN yang dibeli adalah obligasi jangka pendek atau tenor yang berada di bawah 1 tahun.
Dan surat utang yang tenornya berada di atas 1 tahun atau jangka panjang.
Untuk tahun ini pembelian BI di pasar sekunder sudah mencapai Rp166,2 triliun.
Sementara di pasar primer, pembelian sebelum ada undang-undang sebanyak Rp10,07 triliun.
Dan setelah terbitnya undang-undang pembelian mencapai Rp23,98 triliun.
Dengan kepemilikan SBN ini, BI berencana melakukan operasi moneter.
Yakni dengan melakukan repurchase agreement.
Lewat kebijakan ini, BI berharap akan ada penyerapan maupun penambahan likuiditas.
Di pasar keuangan dan perbankan dalam negeri.
Itu pasar perdana yang utama maupun GSO itu 20,3 triliun.
Totalnya berapa? Ya, 23,98 triliun.
Ini yang sudah kami beli sejak ditandatangannya.
Keputusan bersama 16 April.
Nah, sebagaimana tadi kami sampaikan, selain membeli pasar perdana.
Kan sebelum ada undang undang ini pun Bank Indonesia akan melakukan stabilisasi nilai tukar.
Pada saat-saat asing menjual SBN-nya, ya, nggak ada yang beli.
Makanya Bank Indonesia membeli itu ya, membeli di pasar sekunder.
Itu sekunder itu, bukan primer, bukan perdana ya.
Jumlahnya yang tadi saya sampaikan.
Sehingga secara total, baik yang sudah kami beli di sekunder.
Maupun primer perdana, termasuk yang Undang-Undang Nomor 2 Tahun 20.
Jumlahnya BI tahun ini membeli 200,25 triliun.